Boleh nggak saya hari ini nganterin Ayah Nyonya hari ini aja? Please, please hari ini. Aduh, you pakai.
You berapa kali? Berapa kali I udah bilang sama you, you kamu you, hah? Ayah ini setiap morning.
Pagi and setiap afternoon sore diantar sama calon suaminya anak I itu, Erwin.
Ma, aku mohon jangan balik ke suami Mama ya. Mama nggak bisa.
Kenapa nggak bisa, Ma? Kenapa? Terus Mama mau ke mana?
Mau ke mana, Raka? Kamu tahu kan? Dia pasti akan jemput Mama lagi. Mama mau ke mana coba,
Aku akan jagain Mama mulai hari ini.
Tadi aku habis dari rumah sakit ngunjungin mama.
Kasian juga sih.
Setelah mama keluar dari rumah sakit.
Dia tinggal di sini sama kita, Nek.
Dia tinggal di sini sama kita.
Hei, kamu itu belum kenal betul sama mama kamu.
Nenek yang sudah tahu siapa dia.
Sifatnya, hatinya, jalan pikirannya, nenek udah tahu semua.
nenek sudah tahu semua
Tapi aku udah janji, Nek, sama dia. Enggak.
Nggak bisa dia tinggal di sini. Nenek bisa mati mendadak tahu.
sama hati menggagak

Kalau gitu ya aku.
Cari kos kek bareng mama atau apa kek.
Iya. Kebetulan kita ketemu di sini.
Untuk nyetak undangan pernikahan, Sat.
Udah jadi ya?
Kita ya baru aja pesan. Ya mungkin bentar lagi selesai.
Oh ya, ayo kita makan siang dulu ya.
Oh ya, Sat. Udah makan?
Boleh. Kebetulan saya juga lapar banget ini.
Sedekah, Mas, sedekah.
Udah kalau gitu pergi makan ya.
Kita pergi makan ya.
Wah, gue mesti buktiin nih. Pas banget ada Erwin.
Lo lihat aja, gua tahu semua tentang Aya.
Dan gue lebih pantas buat dampingin Aya. Lo lihat aja.
Oh iya, Ayah, Mas, saya ke toilet dulu ya sebentar ya.
Mbak, mbak, mbak, mbak, mbak.
Saya mau pesen nih.
Pesenannya dianterin ke itu yang cewek sama cowok yang duduk berdua.
Saya pesen bakso satu porsi, oke. Terus sate 30 tusuk sama nasi 3 porsi.
Ada pesanan lagi, Mas?
ingat ya cepet ya
Udah ada pesanan apa?
Belum, ini masih mau nyari makanannya.
Kita lihat sekarang.
Gue pesenin buat lo nih, gue tahu kesukaan lo sate.
Ada bakso juga gue pesen buat lo sekalian.
Oh, tapi untuk kamu aja, aku lagi pengen pesen yang lain.
Biasanya lo makan sama gue ini terus pesenannya kan?
Iya, tapi aku lagi pengen nyoba yang lain.
Ayah, kan makanan kesukaan lo kan ini kan sate sama bakso kan?
Gue tahu banget lo sukanya itu.
Iya, tapi aku udah bilang aku lagi pengen nyoba yang lain kok, Sat.
Ayah, cobain dulu.
Di sini satenya beda.
Tuh, aromanya juga lain deh, pokoknya di sini enak banget. Cobain dulu.
Ya kalau kamu emang mau bikin aku seneng, ya kasih kesempatan aku untuk pesen yang lain dong.
Aku kan mau nyoba, masa aku dipaksa untuk makan sate sama bakso terus?
Sat, Sat, udah dong.
Biarkan dia milih apa yang dia mau makan. Oke?
Kamu makan gado-gado, mau makan nasi goreng, atau makan soto?
Terserah Mas Erwin aja, Mas.
seterusnya aku ya
Bolehin Mama tinggal sama kita ya, Nek.
Kasian ya kalau dia di situ dia dipukulin terus sama suaminya.
Ya, kalau nenek diam aja, artinya nenek bolehin Mama tinggal di sini ya.
Nanti kalau dia udah sembuh.
Keluar. Keluar. Keluar kamu.
Keluar, keluar.
Keluar kamu. Keluar kamu. Keluar, keluar.
Aku tahu nenek benci sama mama.
Tapi kalau nenek mau aku benci juga sama mama, aku itu nggak mungkin, Nek. Aku nggak bisa.
Nenek mau aku nggak peduli sama mama?
Karena nenek selalu ngajarin aku.
Untuk peduli sama orang.
Sekarang nggak mungkin aku.
Aku nggak bisa nggak peduli sama mamaku sendiri.
Mama kandung sendiri.
Nek, aku mohon sekali lagi, Nek.
Aku tahu nenek benci sama Mama.
Aku juga dulu.
Dulu aku juga benci banget sama mama.
Tapi sekarang Mama udah nyesel.
Mama udah nyesel dan dia ngerasa bersalah banget.
Dia nggak besarin aku yang seharusnya dia besarin.
Ya kalau kemarin aku marah-marah, aku bentak-bentak.
Kalau nenek masih nggak mau terima.
Gak apa-apa, itu terserah nenek.
Aku nggak mungkin kabur dari rumah ini, Nek.
Karena aku sayang banget sama nenek.
Hanya memikirkan diri sendiri saja.
Mama kamu setelah sembuh boleh tinggal di sini bersama kita.
Boleh, Nek. Terima kasih, Nek.
Kenapa? Kelihatannya sedih banget.
Kamu nih yang kayaknya kelihatan lagi seneng banget.
Ada apa sih?
Kamu tahu kan, nenek kan sebel banget sama mama.
Kan mama lagi di rumah sakit.
Aku pengen sebenarnya nanti kalau mama udah sembuh, dia bisa tinggal sama kita di rumah.
Ya, aku mujuk-bujuk nenek, nenek nggak mau mulu.
Pokoknya nggak boleh, nggak boleh, nggak boleh, nggak boleh.
Bujuk, bujuk, bujuk, bujuk dia terus.
Iya, jadi nanti mama kalau udah sembuh di rumah sakit, dia bakal tinggal sama kita.
Ya ampun, bagus banget dong Raka.
Maaf ya, Kak. Aku seneng banget untuk kamu.
Tapi masalah aku besar banget.
Dan aku nggak bisa kasih tahu ke kamu dulu sekarang.
Karena ini ada hubungannya sama Sakti lagi.
Takutnya kamu makin merasa terancam.
Ya.
Kamu lagi senang sekarang.
Aku nggak maulah ngerusak kebahagiaan kamu.
Who, siapa yang ngizinin you masuk, enter you?
Boleh nggak saya hari ini nganterin Ayah Nyonya hari ini aja?
I udah bilang sama you berapa kali.
Berapa kali I udah bilang sama you, you kamu you.
Ayah ini setiap morning pagi and setiap afternoon sore diantar sama calon suaminya anak Ayah itu, Erwin.
Pergi, pergi, cepet, cepet sekarang.
Jangan ladenin ini tukang ojek.
Jangan ladenin ini.
Ayo, kamu berangkat aja sama Satria gitu.
Nggak boleh, Mas, sama Satria.
Yaudah kamu berangkat ya.
Makasih, Mas Erwin.
Gentleman nih baru namanya nih.
Makasih ya, Mas. Yaudah, kamu duluan ya.
gapapa jangan ganteng
Kenapa bukan you yang nganter, you?
Waduh, kenapa tukang ojek yang nganter you?
Belum sarapan, mah.
Wah, tuh ojek kedemenan, kehappyan, kesenengan.
Kena lagi I.
Makasih ya, Sat.
Ini loh, Sat.
Undangan pernikahan aku sama Mas Erwin.
Kamu jadi sama Erwin?